Ya halo, dengan siapa ya?
Papa, ini mama tahu pakai nanya segala.
Oh, mama. Ada apa ya?
Papa, jangan bercanda dong, Mama mau serius nih. Iya.
Makasih ya Om, udah nolongin saya.
Oh, itu si Neng Raya teh tadi teh lagi pundung, lagi ngambek.
Jadi tadi tuh langsung ngagas kabur.
Itu lagi dicariin sama si Abah.
Oh ya udah kalau gitu nanti.
Saya bantuin cari ya, Om. Siap.
Dia pasti nyangkanya yang enggak-enggak gue gak dateng.
Kasian juga kalau dia masih nungguin gue.
Bisi kamu teh.
Iya. Kayaknya saya harus pergi dulu deh.
Soalnya Cindy udah nungguin saya.
Oh, ya, siap, siap, siap. Oh, iya ya.
Gini aja, kalau emang kamu.
Janjian sama si Cindy.
Sok atuh, gak apa-apa.
Tapi kalau kamu ketemu si Neng Raya, tolong kabarin ke kita ya.
Ah, nuhun ya. Oke.
Jadi ingat zaman ngora dulu.
Kamu pernah muda?
Jangan-jangan dia marah sama gue.
Gue harus ke rumahnya.
Semoga dia gak marah.
Rai, kamu ke mana, Rai? Kebiasaan ya dia.
Rai, angkat Rai, Rai. Raya, kamu di mana sih?
Handphone yang gak diangkat lagi. Gue harus minta bantuan teman-teman deh.
Konsentrasi, bikin konsep iklan aja nggak jadi-jadi. Ini pasti gara-gara aku tuh depresi.
Kepikiran sama Boy ganteng. Kasian si Boy. Pasti dia lagi sedih banget karena mama cantiknya ini.
Minta cerai sama papanya. Oh, kasihan. Mana acting aku kan meyakinkan banget. Keren. Pakai nangis-nangis.
Aduh, gimana ya?
Kasian juga sama si Boy. Pasti sekarang si Boy itu lagi sedih banget deh. Terus dia kepikiran, dia.
Stres, terus si Boy galau. Aduh, nggak cocok nih. Cuman gara-gara mama cantiknya yang cerdas dan
Aja nggak bisa konsentrasi kerja. Ya namanya saya under pressure. Kepikiran.
Gimana mau kerja? Orang yang dipikirin mamanya Boy terus.
Aku telepon papa dulu.

Dengan siapa ya?
Ini mama tahu pakai nanya segala.
Dengan siapa ya?
Ini mama tahu pakai nanya segala.
Jangan bercanda dong, Mama.
Iya, kenapa, Ma?
Papa sama si Boy juga.
Sekalian kita ngerayain anak kita yang.
Ganteng kuadrat itu kan.
Menjadi juara umum di sekolahan.
Setuju gak, Pa? Cocok gak?
Wah, boleh dong, boleh.
Mama udah gak ngambek lagi sama papa?
Ih, papa kok gitu sih?
Mama kan capek tau ngambek terus sama papa.
Itu kan bahasanya mama tahu, kok dipakai?
Sayang tau sama papa.

Reva.
Oh iya.

Aku udah di makam.
Ini aku udah deket ke makam mami aku.

ini aku udah di makam mami aku

Ini kalau Reva ngeliat Boy.
Reva pasti mau ngenalin.
Boy sama aku. Waduh.
Ini belum saatnya. Adriana.
Pasti tidak akan suka.
Kalau aku dekat sama Boy.
Sayang, ayo.

Sebentar aja ya, Pi ya, soalnya itu ada temen aku.
Aku mau ketemu sama dia sebentar.
Sayang, nggak bisa. Papi kebetulan banyak pekerjaan.
Dan papi harus segera pergi karena harus mengirim kontrak.
Di mana kontrak ini hanya bisa dikirim melalui email.
Pi, pi, pi, sebentar aja please, gak nyampe 5 menit.
Aku mau ketemu sama Boy, Pi.
Sayang, yang penting kan kita udah datang kemari.
Kita udah datang ke kuburannya mami kamu.
Dan kita sekarang pulang aja.
Ya. Ah, Pi. Ayo, sayang. Sebentar aja.
Iya, tapi kontraktor sudah dikirim.
Kalau enggak kita nggak bisa liburan.
Jadi papi minta dengan sangat kita harus pulang.
Karena kontrak itu semuanya ada di laptop.
Dan laptopnya ada di rumah saya.
Boy ganteng kuadrat anaknya Mama Marisa.
Boy, mama mau ngajak kamu makan barengan sama mama sama papa.
Sekalian mama mau ngerayain.
Karena kamu tuh udah bikin bangga mama sama papa.
Kamu kan juara umum kan?
Juara umum di sekolah.
Kamu.
Kita harus ngerayain tahu, Boy.